Mengapa Ibunda menangis seperti ini?
Aku sangat bersedih.
Banyak Ngampar adalah putraku yang dulu hilang.
Aku yakin Banyak Kampar adalah Gagak Kampar.
Sekarang aku akan cari korban.
Untuk menghisap saripati kehidupan.
Apa yang terjadi kepada ibunda?
Apakah ibunda amat terluka parah?
Kenapa ibunda tidak keluar dari kamarnya?
Ya Allah ya Rabbi.
Jika Engkau telah berkehendak.
Maka tidak ada yang bisa menghalanginya ya Allah.
Cukup dengan firman-Mu.
sampai kau kunci
Aku akan mencari Sariparti pertama.
Aku sepertinya pernah melihatmu Kisanak.
Raden Walang Sungsang.
Tapi bukannya wajah Raden.
Ini kan wajah Raden yang lama.
Wajah Raden bisa berubah seperti semula.
Kau bukan Raden Walang Sungsang.
Entah apa aku sanggup untuk berjalan ke istana nih, Mas.
Ibunda pelan-pelan saja.
Tetapi jika ibunda tidak sanggup.
Kita bisa beristirahat sejenak.
Baiklah, kita bisa beristirahat sejenak.
Mengapa ibunda menangis seperti ini?
Aku sangat bersedih.
Banyak Ngampar adalah putraku yang dulu hilang.
Aku yakin Banyak Kampar adalah Gagak Kampar.
Tapi kenapa dia sulit untuk percaya?
Aku mohon jangan bersedih seperti ini.
Apakah Ibunda tahu?
Pun merasakan hal yang sama dengan ibunda.
Benarkah itu, Nimas?
Benar, Ibunda.
Dia harus mencari kebenaran dulu.
Bukti-bukti yang jelas.
Maka dari itu,
Dia ke pondok gurunya.
Untuk mencari petunjuk kebenaran.
Aku yakin Banyak Ngampar pasti akan kembali menemui ibunda setelah dia menemui banyak bukti kebenaran.
Nimas, apa kau percaya banyak Gampar putraku?
Awalnya, aku memang belum percaya, Ibunda.
Tetapi setelah aku menatap matanya, aku melihat mata ayahanda.
sampai jumpa kamu
Tangkap dia!
Bunda tidak perlu bersimpuh di depanku, Bunda.
Yang seharusnya bersimpuh di depan bunda.
Kau sekarang adalah pemangku raja.
Kau adalah pemimpin di istana Pajajaran.
Aku hanyalah seorang emban.
Tidak pantas bagiku berhadapan.
Walaupun sekarang aku sebagai pemangku raja.
Tetap ibunda adalah ibundaku.
Aku tidak akan bangun.
Mengabulkan satu permintaanku.
Permintaan apa, Ibunda?
Raden, aku mohon padamu.
Tolong perintahkan kepada seluruh prajurit Pajajaran.
Nanda Surawisesa.
Aku sangat mencemaskannya.

entah dia sudah makan